Tapi Anda belum menjawab tuh pertanyaan saya.
Wakilnya Pak Jokowi itu harus bisa meyakinkan apa namanya.
Kelompok kanan atau orang yang ada di kelompok kanan.
Orang yang preferensinya kanan.
Untuk bisa bergabung sama Pak Jokowi.
Untuk memperbaiki bangsa, apa namanya.
Seperti yang Anda sampaikan tadi.
Pertimbangan itu mungkin Pak Jokowi yang lebih pas menjawab ya.
Bagaimana preferensi beliau.
Yang disebut dengan kanan.
Itu kan umat.
Umat yang juga ingin kehidupan mereka bisa lebih baik.
Bisa menyekolahkan anak-anak dengan nyaman.
Bisa melaksanakan ibadah dengan baik.
Dan sebenarnya kalau kita bicara dalam.
Tataran objektif di Indonesia.
Hal hal itu sebagian sudah ada.
Ada perlu perbaikan, pembenahan.
Itulah tugas kita bersama ke depan.
Maka ya pemerintah juga.
Saya lihat sekarang sudah semakin.
Kuat awarenessnya untuk terus menerus.
Berupaya menghadirkan kebijakan yang berkeadilan.
Mungkin nggak sih ditemukan titik tengah?
Antara dua kelompok yang berhadapan hadapan yang.
Kalau TGB kata-kata dia tutup saja halaman DKI.
Belum ketutup juga tuh sampai sekarang.
Masih terus ditunjuk-tunjukin.
Sama kita semua calon pemilih.
Titik tengahnya bisa ada kalau kita bicara.
Tataran isu real masyarakat.
Jadi isu yang.
Kalau bisa bicara misalnya tentang.
Isu ketimpangan ekonomi.
Siapa sih misalnya yang kurang berdaya?
Lalu program afirmatif apa?
Yang bisa langsung diberikan kepada ini.
Kalau bicara dengan itu.
Saya pikir kita bisa ketemu.
Dalam titik temu. Demikian pun.
Masalah sosial yang lain. Tapi kalau belum-belum.
Kita sudah menstigma.
Kalau bukan ya kayak gaya.
War on terror dulu ya.
Kalau nggak sama saya berarti lawan saya.
Kalau cara seperti itu kita gunakan.
Di Indonesia, maka kita akan terpolarisasi.
Dan tidak akan berhenti-henti.

Polarisasi yang lebih parah untuk 2019.
Lalu apa yang kita wariskan untuk
Tahun yang paling kecil.
Di Indonesia yang kita berbeda.
Tapi kita nyaman dengan perbedaan itu.
Jadi tidak lagi bicara.
Tentang mereka dan kami.
Tapi kan politik selalu begitu ya?
Friksi, pasti ada segmentasi.
Tetapi kan segmentasi ini bisa.
Diminimalisir ketika kita bicara.
Dalam tataran isu.
Saya pikir keadilan.
Itu bahasa universal.
Harus menjadi concern kita semua.
Oke, kita kembali ke bursa tadi ya.
Ada beberapa hal yang menarik kalau.
Kita cermati tentu saja.
Salah satu yang menarik adalah.
Dan Pak Prabowo yang sampai
Sejauh ini lantang mengatakan calon.
Calon presiden. Selain itu tidak ada.
Nggak jauh beda dengan 2014.
Itu melegakan nggak?
Buat kita sebenarnya sebagai bangsa?
Intinya menurut saya.
Pada akhirnya kan ketika.
Untuk menuju kepada pencalonan itu.
Presiden dan wakil presiden tertentu.
Mau dua pasang.
Atau mau tiga pasang.
Selama semua bicara dalam tataran isu yang
Konkret untuk masyarakat, saya pikir nggak masalah.
Kan sebenarnya ingin.
Agar kita ini bisa bersama-sama.
Apakah maslahat kita
Meneruskan polarisasi ini.
Untuk maslahat siapa?
Punya nggak kita cukup energi?
Untuk sambil kita.
Berantem ini lalu kita mengejar.
Vietnam di samping kita.
Punya nggak kita energi? Saya khawatir kita.
Nggak punya. Jadi ketika.
Bangsa-bangsa di sekitar kita.
Terkonsolidasi untuk membangun.
Diri mereka, meningkatkan daya saing.
Kita masih ribut soal hal-hal yang.
5 tahun kita Kita habis.
Untuk saling memfitnah satu sama lain.
Sangat kuat mencerminkan itu.
Tapi kan memang kalau dilihat dari.
Yang riuh rendah.
Filipina, Indonesia, dan.
Itu kan ya kita sibuk sibuk.
Sementara Vietnam, Malaysia dan
Singapura yang pemerintahnya agak.
Ketat gitu ya, agak keras gitu.
Demokrasi itu di nomor 2 kan, nomor 3 kan.
Itu lebih cepat maju. Gitu.
Masih demokrasi kita.
Harus direvisi nggak?
Menurut saya Ini udah benar.
Iya, menurut saya.
Cost dari demokrasi itu bergantung dari kita sebenarnya.
Mau cost-nya mahal atau
Nah, kalau kita.
Mau jadikan demokrasi ini costnya mahal.
Ya kita terus pelihara.
Tapi kalau kita mau demokrasi.
Kita ini cost-nya bisa kita tanggung bersama.
Ya, kita proporsional saja.
Jadi semuanya letakkan dalam.
Jangan kemudian kita.
Memastikan kita yang terbaik.
Yang paling baik dan kompetitor.
Itu buruk dan pasti buruk.
Tapi kita semua anak-anak bangsa yang berkompetisi.
Untuk memberi yang terbaik.
Ada wacana poros ketiga.
Latar belakang Anda adalah.
Pendakwah, guru agama.
Administratur yang sudah.
Melaksanakan kerja selama 10 tahun.
Di eksekutif tingkat.
Satu provinsi dan juga politisi yang.
Yang harusnya tajam melihat.
Bisa saja menurut saya. Itu.
Itu mungkin saja tergantung.
Para pemimpin partai.
Akan lebih baik nggak demokrasi kita kalau tiga pasang?
Apa yang terjadi di 2004.
Akan terjadi di 2000.
Dengan interval yang.
Memberikan bekas di.
Pemilu DKI Jakarta.
Tidak mesti bisa lebih baik ya.
Selama kita tidak.
Wacana isu yang konkret.
Yang terkait dengan.
Jadi dua atau tiga menurut saya.
Tidak berbanding lurus.
Dengan semakin bagus.
Atau semakin kurang bagus.
Semakin kondusif atau tidak.
Tapi hitung hitungannya menurut Anda mungkin nggak tiga?
Mas Alvito itu jauh lebih tajam dari saya.
Fenomena yang menarik.
Di politik Indonesia sekarang adalah.
Banyak sekali calon-calon.
Yang tidak punya partai atau punya partai.
Hanya jadi petugas partai.
Atau DPP saja.
Mulai dari Pak Jokowi ada.
Pak Basuki Cahayapurnama, ada Ridwan Kamil.
Sekarang dalam bursa ini.
Selain TGB yang mengaku tidak punya partai itu.
Terus juga ada.
Pak Gatot Nurmantio.
Ada nama Anies Baswedan lagi masuk.
Dan beberapa nama seperti Pak Muldoko.
Walaupun Hanura katanya dia mau resign dari Hanura juga.
Jadi wapres atau gimana nih?